Untuk memperingati Hari Pahlawan, pengurus besar e-sport Indonesia menggelar lomba game Free Fire yang dikhususkan untuk pelajar yang ada di wilayah Jabodetabek.
Dari total 10.107 tim dari berbagai sekolah menengah atas ini, 12 tim berhak melaju ke babak final untuk memperebutkan total hadiah sebesar 500 juta rupiah.
Dalam lomba e-sport season pertama ini, sekolah yang berasal dari kota Depok, Jawa Barat berhak mendapatkan juara satu dan memperoleh hadiah sebesar 120 juta rupiah.
Sementara itu bagi peserta yang berhasil masuk ke babak final, panitia tetap memberikan hadiah berupa uang dengan nominal yang berbeda.
Karena di sekolah juga program pembelajarannya jarak jauh, jadi mungkin di sela-sela waktu PJJ mereka berlatih.
Saya sudah kasih tahu untuk tetap fokus.
Yang paling penting bukan juaranya, tapi main totalitas.
Dengan kompetisi ini, pengurus besar e-sport Indonesia berharap agar nantinya atlet-atlet ini bisa mengikuti event-event besar seperti SEA Games dan PON.
Season pertama, untuk selanjutnya ke depan kita akan melaksanakan lagi untuk di skala nasional pada tahun depan.
Dan dalam waktu dekat kita juga akan menyelenggarakan dalam bulan ini juga untuk Piala KONI ya Pak.
Animo masyarakat terhadap e-sports ini luar biasa.
Piala Pelajar ini digagas hanya beberapa hari, mendapat peserta lebih dari 10.000 dalam waktu yang sangat singkat dan menunjukkan ini pasar yang sangat besar.
Dalam penyelenggaraan lomba e-sport tingkat pelajar ini juga berhasil memecahkan rekor, di mana lomba diikuti 10.107 tim yang melibatkan 40.400.
Badru Zamal, Jakarta.